Harus memiliki integritas, bertanggung jawab, dan juga berpihak pada kebenaran.
Ya, saya setuju demi menyampaikan informasi yang lengkap dari semua sisi.
Sehingga tidak ada sisi yang tidak tersampaikan.
Sehingga dapat memberikan gambaran yang utuh suatu persoalan kepada publik.
Akurasi bisa didapatkan dari riset, cek data, dan tentunya verifikasi kepada narasumber yang tepat dan juga memiliki kapabilitas.
Saya Bram Herlambang untuk CNN Indonesia.